Balon udara dan petasan berukuran jumbo meledak.
Korban mengalami luka bakar serius hingga 63%.
Inilah video amatir saat balon udara berisi petasan berukuran jumbo meledak.
Balon meledak sebelum sempat terbang ke udara.
Puluhan remaja yang berada di sekitar balon udara tampak panik dan melarikan diri.
Empat orang mengalami luka bakar akibat ledakan ini.
Para korban saat ini tengah mendapatkan perawatan di Rumah Sakit Dr. Haryono, Ponorogo.
Balon seperti biasa itu, Pak, dikasih petasan.
Belum sempat naik, seperti yang kita lihat video, meledak duluan.
Sehingga begitu dahsyatnya mengenai.
Adik-adik kita yang menaikkan balon itu.